Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno melakukan safari Ramadan.
Dengan bersilaturahmi bersama PKS di Cikarang, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat, Sabtu siang.
Sandiaga yang santer disebut pindah ke P3.
Juga masuk radar PKS untuk diajukan mendampingi Anies Baswedan pada Pilpres 2024.
Dalam beberapa waktu terakhir, Sandiaga disebut akan pindah ke P3.
Wakil Ketua Dewan Pembina Gerindra ini.
Kini juga dikabarkan akan diduetkan dengan Anies Baswedan pada Pilpres mendatang.
Ditanya mengenai wacana tersebut.
Sandi menyatakan menyerahkan keputusan politik sepenuhnya kepada pemimpin partai.
Mendengar masukan para ulama, para ustadz, sholat istikharah nanti. Tapi yang penting semuanya harus dengan restu pimpinan. Saya akan pastikan Pak Prabowo juga legowo, saya juga dapat dari pimpinan di pemerintahan juga.
Memberikan restu, itu yang penting. Jadi kita